Dan kini kita beralih ke informasi selanjutnya. Sejak tahun 2012 hingga pertengahan tahun 2017 ini memang sudah tercatat ada 800 korban perdagangan orang yang ada di Damaskus, Suriah.
Iya, dan tentunya kita akan menghadirkan informasinya ya seputar bagaimana perkembangan terbaru dari Suriah.
W adalah tenaga kerja wanita korban perdagangan orang. Wanita berusia 47 tahun ini tidak sadar dirinya ditipu perusahaan pelaksana penempatan tenaga kerja Indonesia swasta.
Saya menjadi ingin TKW bukan untuk ke Suriah atau ke Timur Tengah, saya tapi ingin ke Malaysia.
Dijanjikannya seperti itu?
Saya ingin ke Malaysia ya, saya ada orang kampung yang orang Malang itu.
Yang saya nggak begitu kenal, ada yang mau menyalurkan kamu ke Malaysia, ada di PT katanya.
Oh ya, kayak kalau itu surat-surat dokumen kamu pelengkapin, kayak surat KK, buku nikah, terus apa paspor yang lama, saya akan untuk perbaruin.
Di situ saya bawa semua.
Di situ, terus ternyata dia bukannya malah ke Malaysia.
Malah dia ngomong kamu menggantiin orang di Abu Dhabi.
Katanya dari Malaysia akhirnya ke Abu Dhabi.
Iya, saya tuh perjalanan panjang banget.
Mbak. Panjang. Tapi Ibu nggak curiga pada saat pengurusan dokumen? Pengurusan.
Pengurusan dokumen saya nggak pertama di sini, saya mulai curiga di Malaysia.
Apa yang Ibu buat curiga?
Kenapa harus ke Malaysia sampai ke Turki? Nah, itu kenapa curiga saya di situ.
Kecurigaan W berdasarkan pengalamannya menjadi TKW pada tahun 2000.
W bekerja di Damaskus selama 3 bulan dan hanya digaji 2 bulan sebesar 150 dolar Amerika.
W adalah satu dari 800 korban tindak pidana perdagangan orang dengan modus pengiriman tenaga kerja Indonesia ke Timur Tengah.
Sejak September 2011, pemerintah Indonesia dan Suriah menandatangani moratorium penghentian pengiriman tenaga kerja asal Indonesia ke Suriah.
Hal ini menyusul memburuknya situasi di negara tersebut.
Memang sangat susah sekali.
Kemudian TKW di sana itu majikan untuk mendapatkan TKW itu harus membayar 9.500 dolar, Pak. 9.500.
Kadang-kadang TKW, enggak, saya enggak mau kerja di sini, 3 bulan lari ke kedutaan atau dua hari.
Karena memang pengirimannya itu kan ditipu, Pak.
Seharusnya dikirim ke daerah lain, ternyata dikirim ke Syria.
Begitu dengar bom, begitu dengar tembakan, begitu udah ketakutan gitu.
Ya kalau mungkin.
Kami yang sudah biasa dengar ledakan, dengar anu mungkin nggak terlalu inilah, nggak terlalu kaget.
Tapi TKW yang baru datang, begitu ada bom, dengar suara bom, suara tembakan, suara meriam, itu kan setiap saat ada suara itu.
Lah itu mereka-mereka pada ketakutan, Pak.
Proses repatriasi para korban pun sulit dilakukan.
Tak jarang perwakilan KBRI Damaskus harus melalui daerah rawan.
Beberapa bahkan kawasan yang dikuasai oleh ISIS.
Selama ini nggak ada, Pak.
Karena yang biasanya berniat untuk masuk ke ISIS itu masuknya secara ilegal lewat Turki.
Selama ini kayaknya nggak ada, Bu.
Karena mereka akan kita tampung di shelter dulu.
Deserter juga kita tidak biarkan gitu saja.
Kita juga memberi semacam kayak pengajian dan ingin mengetahui pikiran-pikiran dia.
Sehingga kalau memang ada yang kita duga atau kita ada yang ragu-ragu bahwa ini adalah ikut ISIS.
Kita akan memberitahu ke pihak yang berwajib.
Selain masalah pembayaran gaji, beberapa korban juga mengalami kekerasan fisik.
Pihak kepolisian masih melakukan penyidikan untuk mencari kemungkinan adanya tersangka baru.
Jaringan perdagangan orang di Indonesia disinyalir memiliki hubungan dengan oknum yang beroperasi di Malaysia dan Turki.